Ya, nah maraknya aksi kejahatan jalanan yang sering terjadi membuat sekelompok mahasiswa menciptakan sebuah gelang yang dapat merespons cepat tindakan kriminal di jalanan.
Gelang ini dapat langsung mengirim lokasi pengguna saat terancam atau menjadi korban tindakan kriminal.
Kreativitas mahasiswa Politeknik Padang ini patut diacungi jempol.
Untuk menekan maraknya kejahatan jalanan seperti begal dan perampokan, mereka menciptakan alat berupa sebuah gelang berbentuk jam tangan yang diberi nama Gibal atau gelang anti begal.
Saat merasa terancam, pengguna gibal cukup menekan tombol yang ada pada gibal.
Gibal kemudian akan mengirim informasi ke nomor telepon tertentu yang telah dihubungkan pada Gibal.
Nomor tersebut akan menerima pesan berupa titik koordinat pengguna yang telah terhubung dengan Google Maps.
Tersebut. Lokasi ini kami berinisiatif untuk
Buat suatu alat yang dapat mensinkronkan keluarga, kantor polisi, dan pengguna tersebut.
Meski masih dalam tahap pengujian, karya kreatif mahasiswa itu sudah lolos seleksi dan meraih dana penelitian dari Kemenristek Dikti dalam program Pekan Kreatif Mahasiswa tahun 2018 lalu.
Pada bulan Juli, itu ada pemberitahuan bahwa tim kami sudah bisa untuk membuat alat ini.
Sehingga dalam waktu 2 bulan mereka.
Bekerja dengan keras sehingga supaya target terpenuhi.
Dan akhirnya ketika Monev bulan kemarin, itu mereka sudah dapat memperlihatkan bahwa alat ini sudah berjalan.
Untuk pembuatan satu buah gibal, biaya yang diperlukan sekitar 170 hingga 200 ribu rupiah.
Jika sudah diproduksi secara massal, para mahasiswa nantinya akan membentuk sebuah komunitas gibal.
Agar pengguna Gibal tidak hanya bergantung pada satu nomor telepon untuk menolong penggunanya.
Dengan adanya komunitas,
Memungkinkan pengguna bisa mendapat pertolongan secepat mungkin dari seluruh anggota komunitas.
Niko Yohandi, Padang.